Menteri Perdagangan Thomas Lembong menjamin stok pangan aman di Hari Raya Idul Fitri.
Pihaknya optimistis tidak akan terjadi lonjakan harga yang signifikan saat Lebaran nanti.
Dilansir dari Detik Finance, Thomas Lembong dan Kementerian Perdagangan telah memprediksi.
Dan mengantisipasi potensi cuaca yang berdampak buruk.
Seperti kehadiran lanina dan juga tingkat hujan dan badai yang tinggi.
Hal tersebut sebelumnya diramalkan akan mengganggu jalur distribusi pangan ke daerah.
Thomas menambahkan Kemendak telah melakukan perbaikan dan pengadaan distribusi logistik.
Di daerah-daerah, khususnya daerah rawan bencana.